Komisi Pemberantasan Korupsi atau KPK menahan anggota Komisi 5 Dewan Perwakilan Rakyat Budi Suprianto.
Budi ditahan setelah dijemput paksa penyidik KPK dari Semarang, Jawa Tengah.
Budi Suprianto yang sebelumnya ditetapkan sebagai tersangka kasus dugaan pemberian hadiah dari AKH, pimpinan PT WTU.
Sementara akan menjalani penahanan di rumah tahanan kepolisian Resor Jakarta Pusat.
Anggota fraksi Partai Golkar ini Selasa malam ditahan penyidik Komisi Anti Rasuah setelah 4 jam menjalani pemeriksaan.
Budi tidak hadir dalam dua kali pemanggilan sebelumnya yang dilayangkan oleh penyidik KPK dengan alasan sakit.
Namun hasil pemeriksaan dokter menyatakan tersangka dalam kondisi sehat sehingga penyidik melakukan penjemputan paksa.
Budi dijemput saat berada di Rumah Sakit Muhammadiyah Semarang, Jawa Tengah.
KPK saat ini masih akan memfokuskan pemeriksaan Budi terkait kasus dugaan pemberian hadiah.
Dari AKH yang juga telah ditetapkan sebagai tersangka oleh KPK.
Kami melakukan jemput paksa setelah dua kali dipanggil, yang bersangkutan tidak datang dan tanpa keterangan yang patut.
Kemudian pada panggilan pertama dia menyampaikan surat sakit, tetapi yang kemudian kita konfirmasi ke rumah sakit tersebut.
Ternyata tidak ada diagnosa sakitnya apa.
Kemudian di panggilan kedua tidak ada keterangan.
Sehingga sesuai dengan KUHAP kami melakukan jemput paksa untuk membawa yang bersangkutan datang ke sini untuk dilakukan pemeriksaan.